Kita ke informasi selanjutnya.
Orang tua dan teknologi memang kadang tak berjalan seiringan.
Banyak orang lanjut usia tergagap-gagap dengan perkembangan teknologi.
Dan untuk menjembatani kesenjangan ini,
Singapura menyelenggarakan klinik digital bagi orang tua secara rutin.
Setengah jam jelang pukul 2 siang, pekan lalu.
Para orang tua ini sudah menanti di ruang tunggu di perpustakaan daerah Tampines, Singapura.
Warga lanjut usia ini datang lebih awal.
Karena hendak mengikuti klinik digital yang diinisiasi pemerintah Singapura.
Salah seorang di antaranya adalah Eng Bilian.
Sudah dua kali nenek ini menjadi peserta klinik digital.
Eng datang lagi karena belum puas pada pertemuan pertama.
Kali ini, ia ingin berkonsultasi lebih lama.
Klinik digital merupakan jawaban bagi para orang lanjut usia terhadap perkembangan teknologi.
Aze emañ. Neuze.
Mommy, you better go and Mama go shower.
dia ingin mengajar saya tapi sangat sulit
Then she working and also no time lah.
Eng tak sendirian, ada juga Tiu Ing.
Kakek ini merasa terbantu karena anggota keluarganya tak mampu menyelesaikan masalah pengaturan waktu di ponselnya.
It's wonderful because the
Helps a lot of people. I'm quite sure I'm not the only one.
There are people even need more than me.
I think they all enjoy.
And also thanks to your volunteer.
Pick very good volunteer because it's set.
karena ini sangat sederhana
Very polite, very friendly.
Klinik digital ini melibatkan berbagai komunitas dan perguruan tinggi di Singapura.
Tenaga pengajarnya adalah sukarelawan dan mahasiswa.
Mereka diharapkan bisa menjelaskan hal yang dianggap sepele.
Seperti mengunggah foto di media sosial.
Memesan angkutan online?
Membalas surel, dan sebagainya.
Di sisi lain, bagi perguruan tinggi.
Klinik digital merupakan wadah tanggung jawab sosial.
Dan ajang pembelajaran bagi mahasiswa.
When our students.
Come in, we want them to learn more than just the academic.
Subjects. We want them also to learn what we call fundamental.
Skills, and one of them is community.
Service. So in the past year,
Temasek Poly has been getting each student.
To be part of this community work.
That this program is very useful.
Because like we can manage to help those elderly that have questions, they have.
Doubts with how to use their phones on, like you can.
Use, they only have like.
Maybe their family members are very busy to help them, or maybe.
They didn't ask them for help, but.
If this program.
Right? They can come here to help.
Ask us the question that they not sure about. And.
We can help them solve.
Singapura rajin menggelar klinik digital bagi warga senior sejak November 2017.
Tahun ini, setidaknya 54 kali klinik digital akan digelar di berbagai daerah di Singapura.
Diharapkan 2.000 orang lanjut usia tidak lagi gagap dengan perkembangan teknologi.
Tentunya ini suatu langkah yang baik agar generasi tua.
Tetap mampu beradaptasi dengan perkembangan teknologi.
Edi Chan, Singapura.